Ini kuburan nyokap.
Aku boleh berdoa buat ibu kamu kan?
Putri kangen pelukan mama.
Maaf Bu Andi, saya terbawa emosi karena saya terlalu happy.
Saya rasa semua sudah selesai. Kamu bisa jemput anak kamu, Clara.
Saya dan Mona pamit pulang dulu ya.
Oke, sekali lagi terima kasih ya.
Habis dari sini.
Itu juga untuk kebaikan kamu.
Jangan komplain dulu, denger dulu.
Jangan lagi berusaha kabur dari sana.
Dan kalau kamu masih nggak nurut juga.
Mama kirim kamu ke luar negeri. Mau?
Jawab, jangan diem aja.
Ngerti nggak kamu?
Clara nggak akan kabur lagi, Ma.
Mulai dari sekarang.
Clara bakalan ikutin apa kemauan Mama.
Mama itu melakukan ini semua.
Pengen kamu itu berubah, Nak.
Kembali jadi Clara yang dulu.
Yang baik, yang nurut sama mama.
Mama juga sedih.
Karena aku ada rencana lain untuk melenyapkan Putri.
Kamu bantuin tante ya, Dewa.
Bicara dari hati ke hati sama dia.
Kalau dia itu adalah Putri.
Perasaan tante gak bisa dibohongin, Dewa.
Gak bisa, itu Putri.
Udah berapa kali kita ngebahas soal ini?
Kalau cewek itu bukan Putri.
Tante yakinnya 1 juta yes.
Kalau dia itu putri, putri, putri, putri.
Bukan Mona, bukan.
Udah cukup, Tante.
Sekarang aku mau pergi.
Aku ada urusan.
Gak percayaan dia.
Aduh ya ampun.
Kamu tahu pasti Putri kan?
Siapa lagi sih ini?
Gak tahu orang lagi mikir apa.
Dia ngajakin.
ibu aku mau pergi ke rumah
Kan?
aku kembali ke rumah

aku bisa nyerah
aku bisa nyerah
aku bisa nyerah
Ampunilah semua dosanya.
Dan bahagiakanlah dia.
Di sisimu ya Allah.
Kamu baru pertama kali ke sini kan?
Ampunilah semua dosanya.
Dan bahagiakanlah dia.
Di sisimu ya Allah.
Kamu baru pertama kali ke sini kan?
Udah berapa kali sih saya bilang?
Saya ini Mona, bukan Putri.
Dan ini bukan pertama kalinya saya ke sini.
Ini makam tante saya.
Suaminya ke mana?
Yang pastinya suaminya ninggalin Tante Cynthia dan Diego pas masih kecil.
Apa belum tahu?
Sama seperti nama belakang kamu.
Dan kelakuannya juga sama.
Tapi kamu tahu nggak dia mantan napi?
Ya ampun Raja, pertanyaan kamu konyol banget.
Ya tau lah, dia masuk penjara karena ngelindungin aku kali.
Sial, Putri udah tahu semua tentang Diego.